Jumlah korban tewas akibat banjir bandang Sungai Cimanuk Garut, Jawa Barat terus bertambah.
Berdasarkan data DVI Polda Jawa Barat, hingga Jumat pagi jumlah korban tewas sebanyak 27 orang.
Hari ketiga setelah banjir bandang, proses pencarian korban tewas terus dilakukan tim SAR.
Total jumlah korban yang tewas hingga Jumat pagi 27 orang.
Korban terakhir yang berhasil diidentifikasi bernama Endan, warga Sindangheula, Kota Garut.
Jenazah korban langsung dibawa pihak keluarga untuk dimakamkan.
Tim DVI mengakui tidak mengalami kesulitan dalam proses identifikasi korban tewas.
Karena mayoritas kondisi korban masih utuh, sehingga pihaknya dapat lebih mudah memeriksa data primer berupa sidik jari.
Jumlah korban sampai pagi hari ini yang sudah masuk ke Rumah Sakit Guntur ada 27 jenazah.
Sudah masuk dan 27-nya sudah teridentifikasi dan sudah dibawa oleh pihak keluarga.
Itu memang kabar, tapi sampai saat ini belum masuk ke Rumah Sakit Guntur.
Di postmortem ini kami masih menunggu.
Kalau untuk kesulitan sampai saat ini belum ada, karena sudah teridentifikasi sudah tujuhnya.
Semua seluruhnya sudah dibawa oleh pihak keluarga, hanya kami terbantu dengan data primer.
Data primer itu dari sidik jari dari Inafis.
Inafis sangat membantu proses identifikasi karena itu sudah fix.
Khususnya untuk yang dewasa, karena sudah ada data terekam sebelumnya.
Proses pencarian masih terus dilakukan.
Km menuju Waduk Jati Gede Sumedang.
Deden Rahadian, Garut.